Mengabaikan protokol kesehatan jaga jarak.
Ratusan warga berdesakan dan berebut nomor urut vaksin.
Di gedung sekolah perguruan swasta di Kisaran Asahan, Sumatera Utara, Minggu siang kemarin.
Keributan berawal saat panitia membuka daftar vaksinasi dengan menyediakan 200 paket bahan pokok.
Sementara jumlah warga yang datang membludak hingga 3 kali lipat.
Tak ayal saling berebut pun terjadi.
Demi bisa mendapatkan paket bahan pokok berisi beras, minyak goreng, dan gula.
Untuk mengantisipasi keributan semakin besar.
Panitia akhirnya menambah jumlah paket bahan pokok menjadi 600 bungkus.
Di ibu kota, antrean panjang terjadi di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur, Minggu sore.
Bukan untuk membeli tiket bus, namun untuk mendapatkan vaksin dosis ketiga atau booster.
Warga rela antre lama untuk mendapatkan vaksin booster demi bisa pulang kampung saat hari raya nanti.
Buat ini aja, buat pulang kampung kan harus ada syarat boosternya. Ya, jadi.
Booster dulu.
Mau pulang ke mana, Bu?
Mau ke Magelang.
Selain gerai vaksinasi, pihak Terminal Kampung Rambutan juga berencana akan membuka posko mudik Lebaran 2022. Tim Liputan CNN Indonesia.